Lalu bagaimana dengan putraku Surawisesa?
Aku khawatir dengan keselamatannya.
Gusti Ratu tidak perlu mencemaskan Gusti Prabu Surawisesa.
Karena saat ini ia sudah aman.
Yang perlu Gusti Ratu khawatirkan ada keselamatan Gusti Ratu sendiri.
Surawisesa. Aku tidak mau kejadian seperti di puncak gunung lalu.
Terulang kembali. Lebih baik.
Aku membunuhmu.

Bunda.

Kalau memang benar, aku mengkhawatirkan keselamatannya. Bunda. Kurang ajar. Beraninya kau menggangguku. Aku tidak akan membiarkan.
Akan menghabisi.
Semua keluarga Pajajaran, termasuk kau.
Sialan kau, Yudhakara.
Tubuhku sudah mulai membaik.
Aku harus pergi dari sini.
Beraninya kau kabur dariku, Surawisesa!
Kali ini aku tidak akan main-main lagi melawan.
Jangan berani-beraninya melawanku.
jangan berani beraninya melawanku
apa yang sebenarnya terjadi
Apa yang sebenarnya terjadi?
Bagaimana keadaan di sana, Pajajaran?
bagaimana keadaan di istana pejajaran
Aku harus menyelinap ke istana Pajajaran.
Siapa kamu?
Sepertinya Pajajaran telah diserang.
Dan dikuasai oleh prajurit Sukamana.
Aku tidak boleh tinggal diam.
Kalau kamu tidak mau bicara,
Terpaksa kami akan menghabisi kamu.
Prasini.
Lalu bagaimana dengan putraku Surawisesa?
Aku khawatir dengan keselamatannya.
Gusti Ratu tidak perlu mencemaskan Gusti Prabu Surawisesa.
Karena saat ini ia sudah aman.
Yang perlu Gusti Ratu khawatirkan.
Ada keselamatan Gusti Ratu sendiri.
Tidak semudah itu untuk menangkapku.
Ilmu sihir murahan seperti itu.
Lebih baik aku menyamar memakai baju prajurit.
Untuk mudah memasuki istana Pajajaran.
Itu dia Gagak Lumayu.
Jadi kau yang bernama Gagak Melayu.
Cepat serahkan bola mata Rangga Soka.
Aku akan mencabut bola matamu.
Bola mata Rangga Soka yang selama ini aku cari.
Kenapa kalian mencegatku?
Dan ingin menyerangku.
Aku sama sekali tidak mengerti.
Aku
Aku
Aku
apa yang akan kau lakukan
Aku akan menang.
itu dia rangga soka
Atau aku akan membunuhmu.
Coba saja kalau bisa menghentikan.